Budi merupakan penyidik kasus korupsi SKK Migas yang menyeret nama politikus Partai Demokrat Sutan Bhatoegana.
Ini bahasan yang selalu penting dan selalu muncul juga gitu ya dari.
Tapi ada tiga paslon.
Menurut artikel yang saya baca di The Seattle Times.
Nggak ada live YouTube, nggak ada live apa dulu kan.